Presiden Joko Widodo meninjau progres pembangunan Mass Rapid Transit atau MRT Jakarta.
Dua titik stasiun bawah tanah MRT Jakarta menjadi lokasi yang ditinjau oleh Presiden.
Agenda peninjauan berlangsung Rabu sore.
Bersama Gubernur DKI Jakarta, Menteri Perhubungan, dan Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh.
Presiden melakukan peninjauan di dua titik stasiun bawah tanah.
Yakni Stasiun Bundaran HI dan Stasiun Senayan.
Peninjauan ini dilakukan Presiden untuk memastikan mega proyek ini selesai sesuai waktu.
Yakni Maret 2019 mendatang.
Selain itu, Presiden juga menyampaikan kerusakan konstruksi Jalan Jenderal Sudirman dan MH Thamrin.
Yang terjadi akibat pembangunan jalur MRT bawah tanah.
Bisa dibenahi saat penyelenggaraan Asian Games Agustus 2018 mendatang.
Secara konstruksi keseluruhan, pihak PT MRT Jakarta mengklaim.
Progres pengerjaan sudah mencapai 91%.
Dan MRT Jakarta dipastikan selesai tepat waktu sesuai dengan target yang diberikan.
Meninjau pembangunan proyek besar kita, yaitu MRT.
Saya ingin sebuah kepastian bahwa.
sesuai dengan waktu yang sudah ditata sejak awal

Sesuai dengan waktu.

Tanyakan.

Proyek ini akan selesai tepat waktu.